Laporan Perekonomian Indonesia tahun 2000.
Pada 2016, perekonomian global dihadapkan pada tiga tantangan besar.
Yaitu pertumbuhan ekonomi dunia yang belum kuat.
Harga komoditas yang masih rendah.
Serta ketidakpastian di pasar keuangan yang tetap tinggi.
Akibatnya, proses pemulihan ekonomi global tetap lambat.
Sejumlah peristiwa geopolitik memicu ketidakpastian ekonomi dunia.
Seperti keluarnya Inggris dari Uni Eropa.
Dan hasil pemilihan Presiden Amerika Serikat yang di luar perkiraan.
Kondisi global ini memberi tantangan kepada ekonomi Indonesia.
Seperti kinerja ekspor yang menurun,
Seiring turunnya permintaan dan rendahnya harga komoditas,
Sehingga mendorong proses konsolidasi internal oleh korporasi dan perbankan.
Kondisi tersebut berdampak pada turunnya penerimaan negara.
Otoritas Indonesia menempuh kebijakan yang berfokus pada empat hal.
Berkoordinasi untuk memitigasi risiko perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Menjaga stabilitas ekonomi dan sistem keuangan.
Memperkuat struktur perekonomian melalui peningkatan efisiensi dan produktivitas.
Serta mempertahankan berbagai kebijakan agar tetap dalam koridor kebijakan makroekonomi yang sehat.
Kebijakan makroekonomi diwujudkan melalui bauran kebijakan fiskal.
Moneter, makroprudensial, mikroprudensial, sistem pembayaran, dan struktural.
Bank Indonesia sendiri menempuh bauran kebijakan yang mengombinasikan kebijakan moneter,
Makroprudensial, dan sistem pembayaran.
Di bidang moneter, dengan tetap menjaga stabilitas makroekonomi.
Suku bunga kebijakan diturunkan sebanyak

Dan mereformulasi suku bunga kebijakan dari BI Rate menjadi BI 7-Day Reverse Repo Rate.
Selain itu, menurunkan giro wajib minimum primer sebesar 1%
Pelonggaran kebijakan moneter tersebut berdampak positif terhadap perekonomian.
Dengan nilai tukar yang tetap terjaga.
Di bidang makroprudensial, kebijakan diarahkan untuk memperkuat intermediasi perbankan.
Bank Indonesia melonggarkan ketentuan LTV dan FTV serta
Menyesuaikan batas bawah rasio LFR dari 78% menjadi 80.
Di bidang SPPUR, kebijakan diarahkan untuk memperkuat infrastruktur sistem pembayaran dan pengelolaan uang rupiah.
Termasuk mengimplementasikan layanan bulk payment dan konsep National Payment Gateway.
Dan mengintegrasikan sistem pembayaran non-tunai dalam program Keluarga Harapan.
Bekerja sama dengan Kementerian Sosial.
Serta memenuhi kebutuhan uang di masyarakat.
Di sisi fiskal, pemerintah memperkuat stimulus fiskal dengan memperbesar belanja ke sektor-sektor produktif.
Program amnesti pajak juga berhasil mengumpulkan dana tebusan pajak yang terbesar di dunia.
Sementara itu, OJK mengarahkan kebijakannya untuk memastikan kegiatan sektor jasa keuangan.
Terselenggara dengan baik, transparan, dan akuntabel.
Sekaligus melindungi kepentingan konsumen dan masyarakat.
Berbagai kebijakan yang ditempuh tetap didukung kebijakan struktural yang meliputi harmonisasi peraturan.
Kemudahan perizinan, dan insentif fiskal.
Hal tersebut dituangkan pemerintah dalam paket kebijakan ekonomi 9 hingga 14.
Sinergi kebijakan yang ditempuh membuat perekonomian Indonesia tetap berdaya tahan.
Di tengah kondisi global yang kurang menguntungkan.
Pertumbuhan ekonomi meningkat dari 4,9% pada 2015.

Nilai tukar rupiah terkendali dan cenderung menguat.
Tingkat pengangguran terbuka juga menurun.
Jumlah penduduk miskin berkurang disertai dengan penurunan rasio Gini.
Pengelolaan uang rupiah semakin baik menjangkau seluruh wilayah.
Momentum pemulihan ini menjadi pijakan untuk prospek ekonomi ke depan yang lebih baik.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia diproyeksikan meningkat.
Diikuti defisit transaksi berjalan yang diperkirakan tetap sehat.
Namun masih dalam kisaran sasarannya sebesar 4 plus minus 1%.
Kinerja intermediasi perbankan akan semakin baik.
Di jangka menengah, pertumbuhan perekonomian Indonesia diperkirakan lebih tinggi dan berkesinambungan.
Dinamika perekonomian Indonesia selama 2016 dapat ditemukan pada buku Laporan Perekonomian Indonesia 2016.